Tambang batubara yang dikelola PT Nusa Alam Lestari di Kota Sawahlunto, Sumatera Barat.
Meledak pada Jumat pagi. 12 pekerja tambang dilaporkan menjadi korban dan tertimbun. Kepala
Dinas ESDM Sumatera Barat, Heri Martinus kepada produser lapangan CNN Indonesia.
Jonedi Kambang mengatakan, ledakan terjadi pada pukul 8.30 waktu Indonesia Barat. Korban
Meninggal dan selamat telah dibawa ke RSUD Sawahlunto. Hingga berita ini dibuat, aparat masih
Mengevakuasi sejumlah pekerja tambang yang masih tertimbun. Kalau berdasarkan kejadian yang pernah
Ada sebelumnya, kita kan semua tahu kalau tambang dalam itu umumnya di yang daerah-daerah punya.
Batu bara mengandung gas metan. Gas metan ini sangat gampang sekali meledak apabila terkena.
Percikan api. Percikan api tidak mungkin orang melakukan merokok dan lain-lain.
Tidak mungkin, tapi pergesekan dua benda keras, apakah batu dengan besi atau besi dengan besi.
Juga bisa menimbulkan api. Sawahlunto terletak sekitar 100 km di sebelah timur laut Kota Padang.
Sawahlunto dikenal sebagai kota yang memiliki situs tambang batubara.
Tertua di Asia Tenggara dan bahkan diakui UNESCO sebagai salah satu warisan dunia.